Orang sosok anggota Polri menerima penghargaan Hoegeng Awards 2023 yang digelar di Gedung The Tribrata Dharmawangsa, Jakarta Selatan pada Jumat malam.
Hoegeng Awards merupakan program kolaborasi Detik.com dengan Polri untuk memberikan penghargaan bagi polisi-polisi teladan tanah air.
Polisi Teladan peraih Hugeng Awards 2023 adalah kategori polisi berdedikasi.
Diberikan kepada Brigadir Fitriani Maisyarah.
Polisi Pelindung Perempuan dan Anak AKP Yuni Utami.
Kemudian polisi tapal batas dan pedalaman diberikan kepada AKP Ma'ruf Suroto.
Serta polisi berintegritas diberikan kepada Kombes Darmanto.
Selain ikut dihadiri oleh Chairman of CT Corp Chairul Tanjung.
Hadir juga Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo yang menyerahkan penghargaan Hoegeng Awards 2022.
Kepada lima sosok polisi teladan tersebut.
Sebelum nama peraih penghargaan diumumkan,
Dewan Pakar menilai kriteria kandidat dengan menjaring 10.000 nama anggota polisi terbaik berdasarkan usulan publik. Tapi semuanya orang-orang yang jelas memiliki komitmen dan dedikasi yang luar biasa bagi kepolisian negara Republik Indonesia, masyarakat dan bangsa.